Tapi kan harusnya kamu istirahat.
Kamu kenapa sih nekat banget?
Masalahnya kan kalau papa kamu tahu kamu di sini, papa kamu pasti marah.
Gak bakalan marah kok.
Lagian kan aku udah bilang ke papa kalau aku tuh pergi keluar mau nyari obat.
Kan kamu obat aku.
Sekarang waktunya minum obat ya.
Kenapa? Tapi kan dokter bilang obatnya harus dihabisin.
Salah satu obatnya bikin saya alergi, Sus.
Saya mau ketemu sama dokter, mau konsul lagi, minta obat penggantinya.
Anterin saya ke rumah sakit sekarang.
Sebaiknya tunggu papa kamu pulang aja ya.
Ya kelamaan dong, suster.
Terjadi apa-apa sama saya, suster adalah orang yang paling bersalah.
Ya udah, saya antar, saya siap-siap dulu bentar ya.
Jadi Naomi itu minta tolong gue buat bujukin Rizky supaya Rizky gak jadi pindah ke London.
Tapi lo tau sendiri kan, Rizky kan kalau udah netapin pilihannya dia susah banget buat dibujuk.
Gue jadi bingung banget nih harus gimana.
Oh ya, Cit.
Lo mau kan bantuin gue buat bujukin Rizky? Kan gue gak bisa bujuk dia sendirian.
Kan waktu itu gue udah pernah bujuk Rizky.
Loh, ini kan bukan rumah sakit.
Emang bukan, Sus.
Tadi kamu bilang minta saya anterin ke rumah sakit, kok malah ke kampus kamu sih?
Nanti kalau papa kamu tahu, dia bisa marah sama saya.
Suster tenang aja ya.
Papa gak bakal tahu kok. Kita kan juga gak lama di sini.
Kamu kok ke sini sih?
Aku ke sini kan karena aku kangen sama kamu.
Aku.

Sama kamu.
Aku.
Kamu di sini.
Tapi kan harusnya kamu istirahat.
Kamu kenapa sih nekat banget?
Masalahnya kan kalau papa kamu tahu kamu di sini, papa kamu pasti marah.
Gak bakalan marah kok.
Lagian kan.
aku nggak bakalan marah kok
Kalau aku tuh pergi.
aku nggak bakalan marah kok
Karena.
aku juga nyerah sih
Dong. Kan kamu obat aku.
Pasti tahu jawabannya apa.
Lo menghindar dari Putri.
Siap Putri sama Pangeran.
Tapi bener kan?
Lo menghindar dari Putri.
Gue gak pernah hindarin Putri.
Justru orang yang gue hindarin.
Cuma buat Putri.
Gue tau lo suka sama Putri.
Tapi Putri hanya untuk pangeran.
Putri gak akan pernah berpaling dari pangeran.
Karena Putri untuk pangeran.
Tapi kita selalu berharap.
putri sus goreng
Ne.
Alias ngerawat aku.

Nanti aku balik ke kos.
Ya kalau misalnya.
Aku ketahuan sama ibu gimana?
Saya nggak mau kena masalah, Mas, sama Pak Alex.
Udah tenang aja, Suster Nina.
Papa gak akan tahu selama kita berdua kompak.
Bilang ke papa kalau kita tuh dari rumah sakit.
Kamu jangan kayak gitu dong.
Harusnya kamu nurut sama suster.
Kan kasian kalau sampai suster kamu disalahin sama.
Putri usus goreng.
Aku boleh nggak?
Enggak, enggak.
Udah, jangan cari masalah lagi.
Padahal gue berharap.
Kalau Putri Usus Goreng mau pergi berdua sama gue.
Dan dia juga mau ngerawat gue di sana.
Gara-gara si Naomi tuh.
So asik banget sama Putri.
Udah gitu ya.
Citra udah mulai curiga lagi sama gue.
Jangan sampai ya.
Usaha gue sia-sia cuma gara-gara mereka.
Apa gue me time aja kali ya ke salon?
Dan pokoknya gue pulang kuliah harus bareng Putri.
Biar ibu makin yakin sama gue.
Terus Putri gak bisa ketemu sama Citra deh.